Ya bos, ini tenang aja. Tuh.
Nyerang kita. Nyerang mereka.
Jangan lari, jangan.
Katanya mau ikut olahraga.
Masih tidur kali. Tinggalin aja ah.
Eh, jangan bos.
Om Jin ngapain di situ?
Kalau keinjek gimana?
Bos Jun nih hampir aja Om Jin jadi peyek diinjek kakinya Bos Jun.
Om Jin lagian pakai jadi kecil segala sih.
Ya kan lagi siap-siap biar.
Ruangnya banyak, kan kecil jadi enak lari-lari.
Itu Pangeran Jin dan si Jun.
Yaudah, kita berangkat aja yuk.
Ayo. Mendaratnya pelan-pelan.
Aduh, pinggangku terasa atit.
Sapu minjem membuatku aku tidak pede.
Hahaha, setiap aku pakai selalu saja aku celaka.
Capek deh, capek deh.
Untung saja Om Jin dan Jun keluar rumah.
Kesempatan aku mengambil teko itu.

Kita mau masuk nggak bisa.
Semua udah dikasih aliran setrum sama Pangeran Jin.
Gimana kalau si bos kita guyur aja?
Gini, tangan lu.
Pintunya kebuka tuh. Siapa tahu arus listrik udah nggak ada. Kita masak. Yuk, yuk, masuk.
Bentar, kita cek dulu. Amran, aman. Oh iya, bentar ya Bang, lupa. Apa lagi sih? Aduh.

Olahraga jam, jam, badan sehat, ye, ye, olahraga jam.
Norak tahu, sampai loncat-loncatan segala lagi. Ya namanya juga olahraga, Bos Jun. Ya loncat-loncat.
Kalau tiduran namanya baringan begitu. Lagian ngapain sih dipasalahin? Manusia-manusia juga.
Bisa lihat, cuma Bos Jun yang bisa melihatkan. What's the problem? Masalahnya aku jijik ngeliat gaya Om Jin. Jun, kamu
Maksud kamu apaan? Aku nggak ngomong sama siapa-siapa tuh. Tadi aku lihat di sana.
Tadi lagi latihan nyanyi, ngapalin.
Ayo kita pergi.
Mereka udah mau deket tuh. Nanti pas mereka udah deket sama tawon, kau ketapel tuh tawon. Siap.
Bos, siap ya? Kodoin aja, Bos. Oke. Sip, oke. Bentar ya. Waduh. Bos Jun dalam kondisi bahaya tuh kan. Harusnya.
Satu, dua, tiga.
Nyerang kita.
Ya.
Nih bos jahil pingsan lagi.
Udah kayak hiu terdampar, Upin.
Nyusahin aja nih.
Jadi nggak fokus kan tuh.
Terusnya gimana dong?
Ngambil teko lagi di dalam.
Dan yang kalah.
Gunting batu kertas.
Terima nasib ya.
Tugas berat lagi nih.
Ada apaan tuh, Jun?
Itu ada tawon.
Udah tenang aja, Bos Jun.
Om Jin udah beresin.
Taunya sekarang ngejar mereka.
Om Jin.
Tadi kan keringetan habis olahraga.
Sekarang ganti baju dong.
Kembali ke markas.
Di mana, di mana, di mana?
Kok kamar Jun berantakan kayak gini sih?